Ketegangan terjadi antara seorang anggota tim gugus tugas percepatan penanganan COVID.
Kota Parepare, Sulawesi Selatan.
Seorang warga di Masjid Tarbiyah Minggu malam.
Guna menghindari bentrok dengan jemaah.
Petugas tetap mengizinkan pelaksanaan salat Isya tanpa melaksanakan salat tarawih di masjid.
Namun ketegangan kembali terjadi usai sholat Isya.
Beberapa anggota jemaah memaksa salat tarawih tetap dilaksanakan.
Sebuah video seorang pria yang marah saat acara pembagian bahan pangan.
Dibubarkan tim gugus tugas COVID-19 di Solok, Sumatera Barat.
Pria tersebut terkonfirmasi seorang politikus.
Dan pernah duduk sebagai anggota DPR Epyardi Asda.
Ia menganggap acara yang digelarnya tidak menyalahi aturan.
Kita sangat menyayangkan dengan kejadian ini.
Di mana Provinsi Sumatera Barat sedang melaksanakan PSBB.
Pembatasan sosial berskala besar.
Terutama berkumpulnya masyarakat banyak.
Dalam rangka pencegahan virus corona.
Dan pihak Polres.
Solok Arasuka sudah mengambil langkah-langkah penyelidikan.
Mengenai kasus ini.
Reaksi tersebut kemudian ditanggapi oleh Epyardi.
Tempat ini adalah nagari yang ke-20 dari 74 nagari yang akan kami laksanakan.
Karena saya ingin berterima kasih kepada masyarakat Kabupaten Solok.
Yang sudah 3 periode memilih saya.
Dengan suara terbanyak terus di Kabupaten Solok ini.
Tetapi pada prinsipnya.
Kalau seandainya ada tindakan saya yang salah,
Saya mohon maaf kepada semua pihak yang terkait.
Tidak ada niat saya untuk melakukan apa pun yang tidak baik pada orang lain.
Saya hanya mau berbagi.
Maret lalu, Epyardi Asda telah mendeklarasikan diri.
Akan maju pada Pilkada Bupati dan Wakil Bupati Kabupaten Solok 2000.